Kami awali redaksi Jawa Barat pagi ini dengan informasi dari Banjar dan Cirebon.
Polisi Pamong Praja Kota Banjar, Jawa Barat menggelar razia gelandangan, pengemis serta orang gila.
Sementara petugas Polres Cirebon Kota, Jawa Barat menggelar razia di sejumlah tempat mangkal pengamen dan preman.
Mereka yang dianggap meresahkan kemudian diamankan.
Memasuki Ramadan, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Banjar, Jawa Barat gencar menggelar razia gelandangan dan pengemis.
Sejumlah titik, mulai Jalan Letjen Suwarto, Jalan BKR, hingga kawasan alun-alun kota menjadi sasaran razia petugas.
Seorang pengemis dan gelandangan yang tengah mangkal melakukan perlawanan sengit saat hendak diamankan petugas.
Meski sudah dibujuk, perempuan ini menolak ajakan petugas hingga histeris.
Petugas terpaksa membopongnya naik kendaraan patroli agar bisa didata.
Kurang lebih 10 orang, 10 sampai 11 orang.
Dan ada yang dikembalikan keluarga.
Ada yang diurus sama provinsi, ada berobat.
Berarti oleh keluarganya dimasuk di rumah sakit yang memang belum termasuk psikotik jalanan.
Kalau yang sudah itu saya tertibkan lewat provinsi.
Petugas Sabhara Polres Cirebon Kota melakukan razia ke sejumlah tempat yang biasa dijadikan tempat beroperasinya pengamen dan preman.
Salah satunya kawasan Terminal Harjamukti.
Polisi sempat mencari keberadaan mereka ke dalam warung.
Pasalnya, mereka sempat bersembunyi saat melihat kedatangan petugas.
Selain di terminal, petugas juga merazia ke sejumlah tempat lainnya.
Namun ada beberapa pengamen yang kabur terlebih dahulu sebelum petugas datang.
Kita sasaran preman yang berikutnya nih.
Premannya yang meresahkan masyarakat, mengganggu ketertiban umum.
Kita data, kita berikan pembinaan.
Kita buat surat pernyataan agar tidak melakukan perbuatannya yang mengganggu ketertiban umum.
Keberadaan pengamen dan preman ini kerap meresahkan warga.
Terutama pengguna kendaraan di sejumlah lampu merah.
Para preman juga kerap meminta jatah kepada sopir angkutan umum yang tengah menaikkan penumpang.